Gerhana bulan total yang terjadi pada 31 Januari 2018 ini berbeda dengan biasanya.
Sebab bersamaan dengan fenomena bulan lainnya yaitu blue moon dan supermoon.
Tak heran banyak institusi yang melakukan persiapan.
Salah satunya adalah Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional LAPAN.
Gerhana bulan total akan berlangsung pada 31 Januari 2017.
Gerhana bulan kali ini cukup langka karena gerhana ini terjadi saat bulan berada dalam konfigurasi supermoon dan blue moon.
Istilah blue moon lebih populer digunakan untuk menyebut bulan purnama kedua yang terjadi pada bulan yang sama.
Sedangkan supermoon terjadi ketika bulan berada dalam jarak terdekatnya dengan bumi.
Sehingga ukuran bulan menjadi lebih besar dan lebih terang daripada biasanya.
Tanggal 31 Januari fase bulan adalah purnama.
Maka dari itu kita akan temui.
Kembali supermoon dalam kondisi yang lebih terang.
Gerhana bulan total terjadi saat bulan tidak terkena cahaya matahari karena terhalang oleh bumi.
Matahari, bumi, dan bulan hampir berada dalam satu garis lurus.
Menyambut fenomena langka ini,
Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional melakukan persiapan di berbagai wilayah.
Seperti di Bandung, Sumedang, Garut, Pontianak, serta Biak.
Dengan menggunakan teleskop bintang dan perlengkapan perekaman foto dan video.
Proses gerhana yang akan terjadi tanggal 31 Januari ini akan berlangsung hampir 4 jam.
Bulan akan terlihat kemerahan dari pukul 19 lebih 52 menit sampai 21 lebih 8 menit waktu Indonesia Barat.
Dan puncaknya pada pukul 20 lebih 31 menit waktu Indonesia Barat.
Dari sebagian ya, prosesnya itu total 3 jam, lebih 26 menit kalau tidak salah.
Sementara untuk durasi gerhana total itu 1 jam lebih 16 menit.
Ini dibandingkan gerhana matahari tentunya durasinya cukup lama.
Fenomena ini berdampak pada antusiasme masyarakat.
Gerhana bulan ini bisa diamati dari seluruh Indonesia.
Untuk melihat fenomena langka ini tidak diperlukan alat khusus.
Namun jika ingin mengabadikan gerhana bulan,
Dianjurkan menggunakan kamera digital agar hasilnya optimal.
Zai Ul Haq, Bandung.